Agen gas di Ciledug, Kota Tangerang, Selasa siang terlihat sepi aktivitas.
Menyusul surat keputusan di RUT PT Pertamina.
Tentang kenaikan harga jual gas LPG non subsidi.
Terhitung tanggal 10 Juli 2020.
Harga gas LPG non-subsidi 5,5 kg naik menjadi Rp120.000.
Yang sebelumnya dijual Rp88.000.
Sementara harga gas LPG 12 kg juga naik dari sebelumnya dijual Rp187.000.
Kenaikan untuk ketiga kalinya ini hanya bisa membuat agen pasrah.
Para agen ini terus-menerus mengalami penurunan penjualan.
Karena banyak pembeli yang beralih ke gas bersubsidi 3 kg.
Atau dikenal dengan gas melon.
Hal serupa juga dirasakan penjual gas di Jalan Kali Pasir, Menteng, Jakarta Pusat.
Diakui para penjual, kenaikan harga LPG membuat para pelanggan kaget.
Benar naik mulai tanggal 10 kemarin, 10 Juli.
Harganya berapa, Bang? Dari berapa ke berapa, Bang?
Kenaikannya kisarannya 20.
Tabung yang 12.
Kilo ya. Sekarang yang 5,5 udah 100.
Demi bisa bertahan, agen atau para penjual LPG ini mengakalinya dengan mengurangi stok gas.
Agar tidak mengalami kerugian.
Tim Liputan CNN Indonesia.